Hingga Jumat pagi, asap masih terus keluar dari kawah Gunung Agung.
Erupsi dan arah angin yang berhembus ke arah barat dan barat daya.
Membuat Bandara Ngurah Rai ditutup untuk penerbangan.
Data dari posko pemantauan Gunung Api Agung pada tanggal 29 Juni.
Periode waktu pukul 00.00 WITA hingga 06.00 WITA mencatat.
Ketinggian asap kawah bertekanan sedang teramati berwarna putih.
Dan kelabu dengan intensitas sedang hingga tebal dan tinggi 1.500.
Sampai dengan 2000 meter di atas puncak kawah.
Selain itu juga teramati sinar api di atas puncak kawah.
Menurut Gubernur Bali Made Mangkupastike,
Berdasarkan laporan yang diterima dari petugas pos pantau. Cuman minta.
Bahwa letusan masih akan terjadi namun intensitasnya cenderung menurun.
Kecuali terjadi gempa tektonik di sekitar gunung.
erupsi gunung agung hingga ke atas puncak kawah
Pagi tadi masih berlangsung sebaran asap dan juga abu vulkanik.
Mengarah ke barat dan juga barat daya.
Akibatnya operasional Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai.
Ditutup sejak Jumat pukul 3 WITA.
Penutupan sementara Bandara I Gusti Ngurah Rai direncanakan.
Hingga pukul 19 WITA Jumat malam ini.
Penutupan ini terkait sebaran abu vulkanik Gunung Agung.
Yang menutupi area udara bandara.
Sesuai jadwal, ratusan penerbangan hari ini tidak beroperasi.
Baik menuju dan keluar dari Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali.
Penutupan sementara bandara ini akan dievaluasi kembali.
Siang hari ini oleh otoritas bandara.
Penutupan sementara terkait alasan keselamatan penerbangan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Kanza Tamarindora di Bandara Juanda Sidoarjo, Jawa Timur.
Selamat siang Kanza, apakah penutupan Bandara Sidoarjo ini
Juga terkait dengan dampak dari erupsi Gunung Agung.
Yang terjadi sejak pagi tadi?
Selamat siang, Reinhardt.
Erupsi Gunung Agung Bali berdampak terhadap aktivitas penerbangan.
Di Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo, Jawa Timur.
Hal ini terbukti dari sejak pagi tadi hingga sekarang.
Sudah ada 13 pesawat yang dibatalkan atau di cancel penerbangannya.
Dari Surabaya menuju Bali.
Di antaranya adalah pesawat atau penerbangan.
Di Terminal 1 atau Terminal Domestik Bandara Internasional Juanda.
Sedangkan dua lainnya adalah penerbangan atau pesawat di Terminal dua.
Atau Terminal Internasional Bandara Internasional Juanda.
Sementara tak hanya 13 penerbangan yang dibatalkan atau di cancel.
Dari Surabaya menuju Bali.
Tadi ada juga satu penerbangan dari Surabaya menuju Banyuwangi.
Yang harus kembali.
nah ini semula tadi pukul lima lebih lima puluh lima waktu indonesia barat pagi tadi

dari surabaya menuju bali
Pesawat ini sudah melakukan penerbangan atau sudah take off.
Dari Surabaya menuju Banyuwangi.
Namun di tengah perjalanan harus kembali atau harus return to base.
Ke Bandara Internasional Juanda.
Bisa dikatakan bahwa Bandara Belimbing Sari yang ada di Banyuwangi
Ini juga terdampak erupsi Gunung Agung Bali.
Nah, sementara sampai saat ini belum ada pesawat yang divert.
Atau dialihkan penerbangannya ke Bandara Internasional Juanda.
Jadi akibat atau dampak dari erupsi Gunung Agung ini.
Hanya sebatas penerbangan yang dibatalkan.
Atau juga harus kembali begitu ke Bandara Internasional Juanda.
Nah, tadi ada beberapa.
Penumpang begitu yang sempat memberikan pernyataan.
Bahwa mereka telah mendapatkan refund.
Atau ganti kembali uang tiket yang sudah dibeli.
Namun tidak 100%, yaitu hanya 90%.
Karena harus dipotong 10% oleh maskapai.
Sementara ada juga maskapai yang telah berkoordinasi.
Dan menyediakan penggantian berupa travel begitu.
Untuk para penumpang ini agar bisa melanjutkan jalur darat.
Untuk menuju Bali.
Ada juga penumpang yang mengalihkan penerbangannya.
Ke Jakarta misalnya.
Jadi hanya sebatas itu saja pernyataan dari penumpang.
Sementara untuk kesiapan Bandara Internasional Juanda Surabaya.
Di Sidoarjo sendiri telah menyediakan 6 parkir pesawat berukuran besar.
Dan 6 parkir pesawat berukuran kecil.
Nah, jika kita berkaca begitu pada insiden sebelumnya begitu.
Pada sebelumnya juga Gunung Agung sempat erupsi.
Dan Bandara Internasional Juanda juga terdampak begitu.
Saya melihat aktivitas di sini cukup padat.
Penumpang ini memadati halaman atau juga ruang tunggu.
Dari Bandara Internasional Juanda.
Nah, para wisatawan ini bukan hanya mendapatkan ganti rugi dari pihak maskapai,
Namun juga mendapatkan kesediaan bus begitu dari Dinas Perhubungan.
Nah, untuk sampai saat ini memang kesiapan dari pihak Bandara Internasional Juanda.
Masih sebatas menyediakan parkir pesawat.
Karena hingga saat ini juga masih belum ada pesawat divert.
Kita masih akan tunggu kelanjutan nanti.
Pesawat ini akan ada yang divert ke sini.
Dan apa langkah-langkah berikutnya yang akan disediakan oleh otoritas bandara, Reinhardt?
Baik, jadi Bandara Juanda juga terdampak ya.
Akibat erupsi di Gunung Agung di Bali.
Dan ada beberapa penerbangan yang dibatalkan.
Terima kasih Kanza Tamarindora.
Langsung dari Sidoarjo, Jawa Timur.